Tambahan subsidi LPG tabung 3 kg dinilai akan memberatkan pemerintah.
Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI menilai perkembangan besaran subsidi LPG berada dalam kondisi tidak sehat.
Dalam APBN perubahan 2017, kuota subsidi LPG naik 186 ribu metrik ton.
Peneliti Pusat Penelitian Ekonomi LIPI Maseksius Tri Sambodo mengatakan.
Konversi minyak tanah ke LPG yang sebelumnya menyumbang penghematan anggaran.
Bergeser menjadi beban anggaran pemerintah.
Pemerintah diminta memperbaiki tata kelola niaga.
LIPI menilai bertambahnya anggaran subsidi LPG terjadi karena konsumsi tabung gas melon tersebut terus meningkat.
Sementara itu penggunanya bukan hanya masyarakat kelas bawah tetapi juga kalangan menengah ke atas.
Dalam APBNP 2017, subsidi LPG 3 kg sebesar Rp39,95 triliun dengan kuota volume.
Mungkin nanti yang agak perlu dijaga adalah pasokan.
Karena sekarang kan LPG dipakai buat memasak dan buat nelayan.
Yang harus dijaga kepastiannya adalah pasokan LPG tersendiri tersedia dengan baik ya.
Pemerintah harus pastikan dulu bahwa margin dari harga eceran tertinggi di konsumen akhir itu masih wajar.
Wajar dalam arti mungkin ya Rp2.000.
Misalnya kalau harga eceran tertingginya
1.500 misalkan, berarti harga wajar di konsumennya mungkin bisa sekitar 16.500, 17.000.
Tetapi dalam banyak kasus kami menjumpai itu sudah sampai 25.000, 24.000, ini kan terlalu tinggi.
Dan berikut ini adalah realisasi kuota volume subsidi LPG 3 kg dari 2013 hingga 2015.
Terlihat selalu ada tren peningkatan.
Sejak tahun 2013 hingga tahun 2018, asumsinya dalam RAPBN 2018 ini adalah subsidi LPG 3 kg.
Dan trennya kita lihat di tahun 2013 hanya berada di level 4.403.
Sementara di tahun ini diperkirakan ataupun sudah dibajetkan ini di angka hampir 6.
Sehingga memang tren dari realisasi volume untuk LPG.
Kilogram, peningkatannya sangat tinggi.